Poppy, jadi Poppy balik ke Tante Ranti.
Bagus harus bersihin ini.
Kalau ketahuan sama ayah.
Bagus bisa dimarahin.
Ibu, Bagus takut. Tangan Bagus sakit, Bu.
Bagus kangen sama ibu.
Bagus nggak mau meninggal.
Bagus nggak mau dikubur, Bu.
Oh, bagus kangen.
Bagus takut, Bu.
Waktunya bayar utang.
Kalau nggak bisa nikah deh.
aku masih punya waktu lima menit jaka

Bakal ada jagoan datang gitu jadi pahlawan bayarin utang kamu dalam waktu 5

Apaan sih, Mas?
Jaka.
Apaan sih, lepasin.
Assalamualaikum, Pak.
Maaf kalau saya telat, Mbak. Soalnya saya cari alamat Mbak susah juga.
Ini Mbak, bonus dari bos saya. Karena kemarin semua barang saya selamat.
Jadi hasilnya saya bagi dua sama Mbak.

Mohon diterima ya, Mbah.
Mohon diterima, Mbak.
Alhamdulillah ya Allah.
Pertolongan Allah datang tepat pada waktunya.
Buat Allah gak ada yang gak mungkin.
Mas, Mas jadi saksi ya, Mas.
Kalau saya udah bayar utang cicilan pertama saya sejumlah 2 juta ke orang ini.
Mbak nggak usah khawatir.
Saya akan membalas semua kebaikan Mbak.
Kalau begitu saya permisi dulu, Mbah.
Ini yang kamu mau kan? 2 juta cicilan pertama aku lunas.
Sekarang cepat ambil dan pergi dari sini.
Kalau nggak aku teriak biar semua tetangga keluar.
jangan lupa tunjukin rupiah miss

aku setelah itu akan mengundurmu kalian

Bisa sih ada kurir itu?
Apa-apaan nih berantakan kayak gini?
Maafin banget ya.
Kamu tuh ya.
Baru ditinggal bentar udah bikin berantakan.
Bagus beresin sekarang.
Udah cepet beresin.
Yang bersih ya.
Poppy, kamu ke mana?
Poppy mau pulang aja ke Mama.
Jadi Poppy balik ke Tante Ranti.
Poppy. Poppy.

Bye.